Amat sih ke sininya. Gua ngeper sama babe lu. Ya udah, yuk. Tumbenan si Lime ngajak temennya laki-laki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenalin.
Abang gue, manyak gue. Abangnya Titin. Tommy. Ahmadun alias Mamat. Nih nyak gue.
Ya, duduk deh. Ya Allah, mudah-mudahan si Mamat enteng jodohnya. Si Titi.
Mau kek gitu sama si Mamat. Kalau dia mau ya Allah seneng amat deh. Hati gue dah.
Namanya si Beken. Mana dek, mana teman akrab saya? Teman akrab saya namanya si Beken. Ayo sini lah. Ya.
Bentar ya, Ken. Gue dipanggil minyak.
Enggak apa kok. Ya, mari, mari, mari, mari. Enak pelan-pelan.
Dong. Aduh. Mandi lagi, mandi lagi. Cuci muka lagi, cuci muka lagi. Mana ya Tommy kok gini?
Kira gacoan lo. Barangkali dia nungguin di depan ya.
Gue lihat dulu ya.
Emangnya Neng Titin belum punya gacoan?
Saya belum sempet mikirin yang begituan.

Babe paye.
Nyak KO.
Aja sih?
Mata keranjang siapa? Siapa? Nantu tadi tanya-tanya si Titin, udah punya gacoan apa belum, Neng? Tuh kan.
Gue pengen tahu si Titin udah punya gacuan apa belum? Kalau belum punya gacuan, abang mau jadi
Gocokannya, iya, hah? Ya enggak. Kalau Titin belum punya gacoan, kan gua bisa sodorin sama si Mamat.
Alasan. Mulai sekarang abang kagak boleh keluar, di kamar aja.
Ingat, lu mau nurut apa kagak sama nyak?
Oh, dikit-dikit ngancem sih, Nya.
Lagian pakaian Babe kegedean nih.
Gak apa-apa, gede dikit.
Brong begini.
Kayak saudagar lu pakai pakaian begini.
Mana sih kagak datang-datang?
Berarti dia nggak setia tuh. Kuyak lu ah. Kok marah sih? Mau ke mana, Bang? Mau. Duh.

Tahu, sono sono, jaga kios.